Dengan berjalan kaki menyusuri jalan terjal.
Petugas vaksinator dari Kepolisian Resort Pacitan, Jawa Timur.
Berjalan menuju Kampung Pitu.
Sebuah kampung terpencil yang ada di Desa Temon, Kecamatan Arjosari, Pacitan, Rabu siang.
Demi sampai dan bisa melakukan vaksinasi di Kampung Pitu,
Petugas sebelumnya harus meminta izin kepada pemimpin sebuah pondok pesantren.
Tokoh adat hingga kepala desa.
Aturan inilah yang memang diterapkan warga desa Kampung Pitu jika ingin masuk ke desa ini.
Meski hanya sekedar melakukan vaksinasi untuk 25 warga yang tinggal di kampung ini.
Secara door to door, petugas mendatangi rumah penduduk.
Selain menyuntikkan vaksin, polisi juga memberikan bantuan berupa sembako kepada warga kampung itu.
Belum pada tervaksin, akhirnya ya sudah kita vaksinasi.
Kasih bantuan sosial.
Niat kita kan baik, kita mau ngasih bantuan sosial.
Kita mau ngasih nyuntik vaksin untuk kesehatan mereka.
Dan tetaplah adat istiadat untuk masuk sini seperti apa?
Saya cari tahu dulu.
Kampung Pitu merupakan perkampungan di Desa Temon, Kecamatan Arjosari, Pacitan.
Uniknya, Kampung Pitu ini hanya boleh dihuni oleh 7 kepala keluarga.
Yang merupakan keturunan dari seorang tokoh penyebar agama Islam di wilayah ini.
Catur Priambodo, Pacitan, Jawa Timur.